Topik lainnya, PDI Perjuangan menyiapkan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Untuk bersaksi dalam sidang sengketa Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto bilang TPN Ganjar Mahfud.
Telah menyiapkan saksi dari tingkat kabupaten dan sejumlah pakar.
Kata Hasto, seluruh kader PDI Perjuangan siap menjadi saksi.
Termasuk Menteri Sosial Tri Rismaharini jika diperlukan.
Menanggapi kubu Prabowo Gibran yang siap mematahkan tuduhan ada intervensi Jokowi.
Hasto bilang tak mungkin menteri bergerak tanpa arahan presiden. Itu kalau mereka selesai baru kita Bansos taunya ya dari Kemensos. Oh, tentu seluruh kader dari PDI Perjuangan siap menjadi. Itu
Ternyata bisa diintervensi dan terbukti ada keputusan dari MKMK.
Sebelumnya, Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin mengusulkan ke Mahkamah Konstitusi.
Agar menghadirkan sejumlah menteri dalam kabinet Presiden Jokowi.
Untuk bersaksi dalam sidang sengketa Pilpres.
Antara lain Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati dan Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Menurut Ketua THN Anies Muhaimin Ari Yusuf Amir, para menteri
Penting dihadirkan di sidang MK untuk mengungkap kecurangan Pilpres 2024.
Ini hal yang penting sebetulnya untuk sebetulnya membuka cerita fakta sebenarnya.
Bagaimana tentang misalnya Menteri Keuangan, penggunaan anggaran negara kita.
Bagaimana tentang Menteri Sosial penyaluran bansos-bansos kita?
Itu penting sekali sebetulnya supaya masyarakat tahu.
Dan kita betul-betul bisa memahami secara utuh.
Dan sehingga yang tadi kami sampaikan.
Di awal tentang terjadinya pengkhianatan konstitusi.
MK sebagai penjaga konstitusi kita dapat memberikan putusan yang seadil-adilnya.
Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin mengusulkan ke MK.
Untuk menghadirkan menteri-menteri di Kabinet Jokowi.
PDI Perjuangan juga memberi lampu hijau.
Seandainya Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Dipanggil MK untuk menjadi saksi sengketa Pilpres.
Lalu apakah Mahkamah Konstitusi menyetujui usulan penggugat?
Agar memanggil para menteri untuk bersaksi di sidang sengketa Pilpres? Dan apakah mungkin Presiden Jokowi akan memberi izin menteri
Bebannya adalah dia seakan akan hadir di situ bukan hanya dalam konteks sebagai menteri yang menjalankan kebijakan dan disorot kebijakan dalam pemilu.
Tapi seakan akan sebagai petugas partai yang akan jadi beban buat Bu Risma.
Kalau untuk Ibu Sri Mulyani, bebannya ya seakan akan mungkin nanti akan ada yang menuduh.
Kalau Ibu Sri Mulyani ini kok condongnya ke 01 dan 03.
Kata kuncinya menurut saya memang ada di MK.
Bagaimana hakim bisa menerjemahkan bahwa panggilan ini dalam konteks memang untuk memperdalam dari sebuah pencarian fakta hukum.
Yang kemudian akan bisa membantu MK merumuskan sesuatu yang bisa bersifat adil dalam pengambilan keputusan.
Kita memang sulitnya ini sekarang berada dalam ruang penuh persepsi dan dalam konteks pemilu ya.
Segala sesuatunya dikaitkan dengan keberpihakan.
Dalam konteks MK tadi yang kita sering dengar dari para pengamat termasuk pengamat tata negara.
Catatan khususnya kan adalah MK jangan hanya menjadi the guardian of constitution.
Dalam konteks yang lebih spesifik, jangan menjadi mahkamah kalkulator.
Tapi ikuti juga prosesnya dan dalam konteks itu.
Pengambilan kebijakan ketika anak presiden maju.
Itu menurut saya akan sangat penting untuk dijadikan saksi kunci juga.
Yang akan kita lihat ke depan, tinggal keberanian MK kok.
Hal hal ini memang sebetulnya bisa dilakukan di ranah lain.
Di luar ranah hukum.
Orang berharap tadinya ketika tidak bisa berharap terlalu banyak ke MK.
Itu bisa membuka hampir hampir hal seperti ini.
Sepertinya hitung hitungan matematika politiknya tidak mudah nih.
Angket lolos dengan ditemuinya.
Mengatakan belum ada instruksi dari PDI Perjuangan.
Jadi memang benteng terakhir pada akhirnya.
Untuk membuka fakta mengenai apa yang terjadi dalam pemilu.
Akhirnya ada di keberanian MK.
Termasuk memanggil saksi kunci termasuk menteri di sini.
Tapi di sisi lainnya singkat saja Pak Aan.
Baik itu dari termohon ataupun juga pihak terkait.
Nggak nyambung dengan sidang yang diistilahkan sebagai perselisihan hasil pemilu.
Kalaupun kemudian betul dihadirkan Risma.
Apakah ini tidak akan menghadirkan tantangan baru nanti?
Jadi kesaksian misalnya dari Bu Risma sebagai Mensos dan Bansos.
Itu kan yang didalilkan oleh pemohon adalah politisasi bansos.
Dengan bansos itu untuk mendulang suara kan begitu.
Sehingga mempengaruhi suara tersebut.
Maka hasilnya akan besar.
Sehingga Mas Toto tadi menyampaikan.
Ya sangat benar, ini bukan hanya kalkulasi. Kalau
Tetapi mengapa hasil akhirnya seperti itu?
Kan ini harus direview semua ini.
Kalau memang faktor bansos yang kemudian mengakibatkan ada intervensi itu suara kemudian berubah gitu ya.
Nah, ini yang kemudian menjadikan intervensi tadi.
Bahwa azas pemilu jujur dan adil, keadilannya tidak ada.
Pengujiannya itu nanti akan berlangsung di awal April 2024 ini.
Pak Aan, Mas Toto, terima kasih sudah hadir dalam diskusi kami kali ini.